Ya, berikutnya kita ke informasi mengenai cuaca ya.
Iya, ini harus diwaspadai karena beberapa belakangan waktu ini harus ada cuaca yang kita persiapkan gitu sebelum beraktivitas di luar.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi wilayah Jabodetabek akan diguyur hujan deras disertai angin kencang pada periode 13 hingga 15 Januari mendatang.
Berdasarkan monitoring yang dilakukan di sebagian wilayah di Indonesia, BMKG mengidentifikasi akan terjadi peningkatan curah hujan yang cukup signifikan, khususnya di wilayah Jabodetabek hingga 2 hari mendatang.
Ya, ini masyarakat diimbau agar meningkatkan kewaspadaan lantaran cuaca buruk berpotensi menimbulkan bencana hidrometeorologi seperti banjir dan juga tanah longsor.
BMKG memprediksi pada
Periode 13 hingga 15 Januari 2022 akan terjadi hujan dengan intensitas sedang sampai dengan lebat disertai kilat petir maupun angin kencang di kawasan Jabodetabek mulai dari Kepulauan Seribu, Jakarta Barat, Jakarta Timur, Jakarta Utara, Jakarta Selatan, Bogor, Depok, dan Tangerang, dan serta di sebagian Bekasi.